Jelang puncak mudik Lebaran 2024, Pertamina membentuk Satuan Tugas Ramadan dan Idul Fitri atau Satgas Rafi.
Satgas Rafi dibentuk untuk memastikan seluruh sarana dan fasilitas Pertamina yang dioperasikan.
Anak usahanya siap melayani warga yang akan menuju kota tujuan masing-masing.
PT Pertamina Persero menyatakan kesiapannya menyambut Idul Fitri 2022.
Dengan menyiagakan Satuan Tugas Ramadan dan Idul Fitri atau Satgas Rafi.
Satgas Raffi akan bersiaga sejak 25 Maret hingga 21 April 2019.
Sama bahwa Pertamina Group kembali mengaktifkan atau membentuk Satgas RAFI 2024 sejak tanggal 25 Maret 2024 yang lalu.
Sampai tugasnya nanti selesai 21 April.
Jadi kalau kita bisa bagi dua begitu ya, Satgas ini sejak tanggal 25 April hingga akhir.
Sejak 25 Maret hingga akhir Maret itu fokus pada peningkatan stok.
Penebalan stok yang ada di TBBM begitu ya.
Dan sedangkan mulai tanggal 1 April hari ini hingga tanggal 21 April kita fokus juga menambahkan layanan-layanan energi.
Berupa posko Pertamina Siaga.
Kemudian ada layanan-layanan kesehatan, juga layanan-layanan lain yang berkaitan dengan nanti jalannya arus mudik Lebaran.
Dan juga hingga arus balik Lebaran selesai.
Berdasar prediksi survei Kementerian Perhubungan tahun 2024, potensi pergerakan masyarakat selama mudik Idul Fitri 2024.
Akan naik mencapai 193,6 juta orang.
Momen ini jadi perhatian utama Pertamina untuk menjaga kehandalan stok BBM.
Dan LPG bagi masyarakat, agar masyarakat bisa tenang menjalani libur Lebaran dengan kepastian ketersediaan BBM dan LPG.
Jadi selama Satgas Raffi ini, kami menyiapkan 1.792 SPBU siaga 24 jam.
Jadi SPBU ini akan standby 24 jam melayani masyarakat yang membutuhkan BBM.
Kami juga menyiapkan lebih dari 5.000 agen LPG siaga.
Pertamina memastikan seluruh layanan serta stok BBM aman dan mencukupi bagi kebutuhan masyarakat saat arus mudik maupun balik Lebaran.
Tim Liputan Kompas TV.